Dan buanglah mantan pada yang lebih membutuhkan.
Wah, kita udah sampai Mesir.
Ada yang lagi ngintip-ngintipin aku.
Jika mendatangi tempat wisata, hal wajib yang dilakukan adalah berfoto.
Nah, di sini selain terdapat banyak spot foto yang instagramable,
Kita juga bisa menyaksikan langsung batuan yang merupakan pecahan.
Dari hasil ledakan gunung api purba jutaan tahun yang lalu.
Itulah kenapa namanya disebut.
Sebagai Seribu Batu Songgolangit.
Eksplorasi keindahan alam memang selalu menyenangkan ya.
Apalagi jika dikelola dengan baik sehingga bisa menarik minat wisatawan.
Seribu Batu Songgolangit ini contohnya.
Hutan pinus dengan batuan hasil dari proses geologi ini.
Disulap menjadi hutan wisata dengan daya tarik yang unik.
Banyaknya spot foto unik membuat wisatawan betah berlama-lama di sini.
Salah satu yang paling menarik adalah rumah-rumah kayu ini.
Jumlah tiga pilar dari rumah ini menunjukkan tiga komponen penting dalam hidup manusia.
Yaitu hubungan manusia dengan Tuhan dan dengan alam.
Bahkan nama wisata Songgolangit ini ternyata sudah terkenal loh sampai negeri jiran.
Tahu tempat sini dari mana?
Kami banyak tengok.
Blog-blog orang di internet dan kami memang cari tempat-tempat untuk datang melancong.
Jadi sini nampak cantik, kami datang ke sini.
Oh, karena cantik buat di-upload di Instagram.
Wah, ini juga yang banyak nih.
Dijadiin tempat buat selfie-selfie, buat foto-foto.
Nah, itu salah satu lokasi foto favorit di sini.
Dari Mangunan, sekarang kita lanjutkan perjalanan untuk mengeksplor wisata di sekitar kaki Gunung Merapi.
Anda berencana libur ke luar negeri?
Entar dulu, di Indonesia juga ada nih satu kawasan yang bisa memungkinkan Anda menjelajah berbagai negara di belahan dunia.
Begitu memasuki taman ini, suasana yang ramah bagi keluarga langsung terasa.
Di lahan seluas 9 hektar ini terdapat berbagai fasilitas memadai untuk liburan bersama keluarga.
Tapi yang paling menarik perhatian tentu saja ini, The World Landmark atau bangunan-bangunan khas dari berbagai negara.
Ternyata nggak cuma anak-anak aja.
Yang tertarik datang ke sini, bahkan oma-oma juga suka ke sini.
Silakan, dadah.
Kalau Ibu gimana, Bu? Pendapatnya udah datang ke sini.
Oh, bagus sekali.
Alhamdulillah bisa melihat, ya paling tidak bayangan di luar negeri itu kayak gini.
Untuk memaksimalkan foto-foto kita biar lebih lucu lagi.
Kita bisa berdandan.
Ala negara yang ada replikanya di sini.
Karena di sini ada bisa kita sewain.
Oh, ini dia tempatnya.
Nah, sekarang aku lagi ada di Stonehenge.
Itu dia tempatnya di situ.
Ini adalah replika Stonehenge yang ada di Inggris.
Ada cerita di balik dibangunnya Stonehenge ala Inggris ini di sini.
Jadi erupsi Merapi terakhir itu membuat perkampungan di sekitar lereng Gunung Merapi.
Di kaki Gunung Merapi ini banyak yang kehilangan rumah,
Banyak yang kehilangan mata pencaharian juga.
Nah, akhirnya masyarakat setempat di sini
Mereka itu mengumpulkan dana untuk membuat tempat wisata.
Jadi hasilnya setiap bulan mereka bagikan lagi kepada masyarakat.
Yang dikelola oleh koperasi setempat dan juga anak muda setempat lah.
Kreatif ya mereka.
Ini adalah wujud kesadaran masyarakat akan potensi wisata yang terdapat di sekitar Merapi.
Menikmati sore tak lengkap rasanya.
Tanpa secangkir kopi asli.
Hasil perkebunan kopi sekitar Merapi yang biasa disebut dengan kopi Merapi.
Dan kenikmatan kopi Merapi semakin lengkap dengan pemandangan gagahnya Gunung Merapi di sore hari.
Ternyata tak perlu jauh-jauh ke luar negeri untuk liburan kan?
Daerah Istimewa Yogyakarta punya semua.
Anita Mae, Yogyakarta.